Pada masa ini transformasi digital merupakan sebuah keniscayaan, semua sektor bisnis harus siap berubah dan beradaptasi dengan perubahan ini.
PT Pos Indonesia yang bergerak dalam bidang jasa pengiriman termasuk yang ikut melakukan transformasi dan juga beradaptasi.
Seperti apa transformasi yang dilakukan oleh PT Pos Indonesia? Berikut perbincangan anchor CNN Indonesia Desi Anwar dengan Siti Khoiriana.
Direktur Bisnis Kurir dan juga Logistik PT Pos Indonesia dalam program Insight with Desi Anwar.
Tapi Mbak Anna, ini kita satu tahun ini ya, COVID tentu saja telah memporak-porandakan ya ekonomi di Indonesia dan tentu saja mendisrupsi bisnis-bisnis termasuk ya BUMN di Indonesia.
Apa apa saja khususnya yang terdampak di PT Pos Indonesia?
Jadi satu, pandemi ini harus disikapi dengan benar.
Tanpa kita mensikapi dengan benar, maka banyak hal yang kita akan lewat dari situasi sekarang.
Jadi banyak hal yang kita perjuangkan untuk kita bisa masuk firm dengan arena yang ada sekarang nih.
PT Pos Indonesia dalam hal ini kan really on business kurir, logistik.
Nah, ini kita melakukan banyak hal untuk bisa firm dalam situasi sekarang.
Nah, inilah yang kita upayakan bagaimana kebiasaan-kebiasaan masyarakat itu kita bisa penuhi dengan baik.
Nah, tentunya apa yang sangat strong kita.
Harus lakukan.
Salah satunya adalah kita upayakan inovasi, inovasi, inovasi.
Bagaimana PT Pos Indonesia mampu berinovasi untuk bisa benar-benar memenuhi seluruh aspek masyarakat.
Dalam hal ini kalau kita bicara di industri logistik, kurir, kita melihat kurir di Indonesia ini dominan memang harusnya pos number one.
Iya, dan sekarang banyak sekali saingan-saingan.
Saingannya luar biasa, tapi yang perlu menjadi salah satu key point kita adalah.
Telkom Indonesia punya area.

area di aceh sampai dengan papua
Kemudian titik kita juga lumayan besar.
Dari 54 ribu titik layanan di Indonesia.
Nah, inilah yang kita dorong dari kurir di Indonesia, pos harus hadir di sana.
Iya, dan tentu saja apalagi Indonesia ini negaranya begitu luas.
Dan masih banyak sekali area atau daerah daerah yang masih belum terjangkau, apalagi dengan internet.